Sejumlah perusahaan analisa media sosial yang terdiri dari Persatuan Perusahaan Periklanan Indonesia.
Merilis survei terkait aktivitas kubu Jokowi Maruf dan Prabowo Sandi menjelang Pilpres 2019.
Untuk penjelasan lebih lengkap, kami akan undang sekarang bersama saya.
Sudah ada Direktur Eksekutif, mungkin bisa bergabung di sini, Direktur Eksekutif Political Wave, Yose Rizal.
Selamat malam, Bang. Terima kasih sudah hadir di sini.
Jadi kita akan bahas malam hari ini beberapa hal yang sudah dirilis bersama teman-teman.
Bisa disebutkan siapa saja mereka?
Ada dari P3I ya, Perhimpunan Perusahaan Perikanan, kemudian dari GDI Lab, kemudian dari BF Teknologi.
Ya prinsipnya sih ini organisasi yang terbuka, jadi siapa pun bisa.
Kalau punya teknologi untuk big data analytics bisa bergabung di sini.
Misinya ya pengen supaya di tengah hingar bingar pilpres ini.
Ya, gimana sih menggunakan medsos itu secara sehat gitu.
Dan bisa disampaikan juga untuk disclaimer.
Supaya tidak dikatakan organisasi ini berpihak pada salah satu capres.
Bahwa tidak hanya soal pilpres saja ya.
Dari hasil yang dirilis kan juga ada beberapa hal ya, di antaranya.
Apa saja? Beberapa hal sih.
Kayak misalkan terkait Shopee kan lagi ramai juga di media sosial.
Kemudian ada juga tentang kemarin kemenangan Persija.
Ya, rencananya sih tiap minggu akan dikeluarkan rilis lah.
Pokoknya apa pun yang jadi tren.
Di minggu itu kita akan keluarkan rilisnya gitu.
Tapi sekarang spesifik kita akan melihat.
Untuk terkait Pilpres 2019 yang juga sudah menjadi perhatian.
Dan ini dilihat sejak tanggal berapa?
Kira-kira seminggu terakhir ya.
Minggu terakhir ya.
Awal Desember kan?
Oke, siapa Jaya di dunia maya?
Kita lihat sekarang, ini dia.
Kita kan based on keyword ya, Mbak ya.
Jadi kita masukin tuh keyword-keyword yang mencakup kedua pasangan.
Dan beberapa kombinasinya.
Karena kalau di sosial media kan.
Orang kan suka punya istilah-istilah sendiri gitu.
Nah, itu semua kita masukkan.
Nah, jadi kemudian terbentuklah dua klaster kelompok.
Jadi di satu sisi ada kelompok yang sering membicarakan tentang Jokowi.
Ini kita nggak bicara sentimen nih.
Jadi ada yang bicara positif, ada yang bicara negatif.
Dan kelompok yang sering membicarakan tentang Prabowo.
Ini baik sentimen positif ataupun negatif.
Mereka melakukan pembicaraan juga terkait kedua pasangan ini.
Tapi tidak memention, tidak menggunakan hashtag, jadi yang lebih ringan lah.
mungkin bukan kedua bukan pendukung kedua kubu gitu ya
Bukan pendukung kedua kubu gitu ya.
Mungkin kalau di survei konvensional itu namanya yang undecided tuh.
Nah, tapi kan akun-akun ini kan mereka tidak hanya bicara tunggal terkait Jokowi Ma'ruf saja atau Prabowo Sandi saja, tapi.
Tapi juga terjadi overlap.
Jadi akun yang membicarakan Jokowi Sandi juga membicarakan tentang.
Jokowi Ma'ruf membicarakan juga terkait dengan Prabowo Sandi.
Makanya akhirnya dari klaster ini ya kita dapat ternyata mereka membicarakan Jokowi Ma'ruf itu positif.
Oke, kemudian ini dipecah ya, dipecah begini ya.
Membicarakan Jokowi Ma'ruf tuh jelas lebih banyak positif karena ini kan di kelompok yang Jokowi Ma'ruf ya.
Nah, negatif ini yang saya bilang tadi kemungkinan itu adalah kelompok yang selama ini juga mendukung Prabowo Sandi kan.
Nah, sementara kalau kita lihat di kelompoknya Prabowo Sandi, itu pembicaraan terkait Jokowi juga ada.
Artinya ini sebetulnya pendukung Jokowi yang memang dia melakukan pembicaraan terkait Prabowo Sandi juga.
Sementara pendukungnya Prabowo Sandi yang di sini dia bicara positif terkait Prabowo Sandi juga tinggi 42.
Ya, jadi ya ini mencerminkan bahwa ya memang netizen di sosial media ini sekarang ini apa ya?
Saya rasa kanal yang paling aktif ya melakukan percakapan terkait politik sekarang ini adalah di sosial media.
Dan ini kan juga karena sosial media ini domainnya milenial ya, ini kita mendapatkan satu fakta baru bahwa kalau dulu kan milenial tuh cuek ya, apolitis terhadap politik.
Nah, ini dengan adanya sosial media mereka jadi sangat aktif nih di politik.
Karena dengan jempolnya aja mereka udah bisa menyuarakan.
Sudah bisa menyuarakan pendapat, sudah bisa mendapatkan respon juga.
Dan kan memang kesannya tuh dekat ya, jadi tidak ada batas antara katakanlah anggota DPR dengan rakyat biasa atau juga ada yang membalas.
Tapi kalau misalnya kita lihat dari jumlah akun nih, apa yang bisa disampaikan dari jumlah akun?
Apakah kemudian di sini bisa dikatakan atau mungkin ada yang mengklaim bahwa Jokowi Ma'ruf lebih banyak dukungan di media sosial daripada Prabowo Sandi, atau tidak bisa begitu?
Kalau memang di media sosial.
Itu memang kita lihat lebih banyak yang membicarakan terkait dengan Prabowo, terkait dengan Jokowi Ma'ruf.
Kalau kita lihat di sini kan ada 102 ribu account, di situ bisa mengenerate 146 ribu tweets.
Sementara kalau di Prabowo Sandi ya kurang dari setengahnya ya, hanya ada 45 ribu akun mengenerate 60 ribu percakapan.
Jadi memang kalau secara kan sebetulnya kalau di sosial media itu dua, Mbak, faktornya. Yang pertama paling banyak diomongin.
Sementara kalau kita lihat di sini ya memang yang paling banyak diomongin Jokowi.
Kemudian jumlah sentimen positifnya memang lebih banyak di tempatnya Jokowi Ma'ruf.
Jadi ada dua matriks utama itu.
Sementara sampai saat ini Jokowi Ma'ruf masih unggul daripada Prabowo Sandi kalau tadi.
Oke, tapi memang selain hanya soal data, jumlah akun, kemudian berapa tweets.
Juga menjadi perhatian di media sosial juga adalah engagement ya.
Engagementnya seperti apa? Kita lihat sekarang engagementnya seperti apa.
Ya, ada di slide berikutnya. Ini dia tweet activity. Bisa dilihat dari sini ya.
Apakah apa yang bisa dijelaskan dari ini?
Nah, kalau di sosial media.
Kalau konten berarti lebih banyakan ini ya?
Kalau original post memang dia lebih banyak di tempatnya Jokowi Ma'ruf.
Nah, ini sebetulnya kita bisa lihat dari beberapa angle ya.
Kalau kita lihat dari original post.
Itu lebih banyak diproduksi oleh kubunya Jokowi Ma'ruf.
Nah, di sini tapi jumlah replaynya itu kalau di replay dan retweet ya, engagement kan replay dan retweet.
Jadi kalau dilihat memang tingkat engagementnya lebih tinggi di sini.
Tapi kalau kita lihat memang.
Di sini tuh lebih banyak apa ya?
Original content itu kan diposting oleh netizen, Mbak.
Jadi kalau di sosial media itu tingkat yang paling.
Partisipasi yang paling tinggi itu adalah ketika orang memproduksi original content.
Kemudian yang kedua adalah orang yang
niat gitu ya
Long retweet kan relatively nggak ada usaha kan.
Yang ketiga ya cuman ngeliatin aja gitu kan.
Nah, jadi kalau kita lihat memang tingkat keaktifan pendukungnya Jokowi Ma'ruf di sosial media ini lebih besar.
Ini lebih aktif ya.
Sandi, betul.
Kalau misalnya dilihat dari begini ya.
Oke, tapi apakah kemudian bisa disampaikan bahwa kubunya Prabowo Sandi ini lebih kompak?
Misalnya membangun isu, pesannya tersampaikan dan dalam penyebarannya juga lebih masif.
Ini sebetulnya kita kan juga mantau dari waktu Pilpres.
Capresnya sama kan.
nah ini pola ini sebetulnya konsisten dari dua ribu empat belas
Jadi Jokowi ini kan memang kita tahu dari dulu kan banyak disupport oleh basis-basis relawan ya.
Di luar oleh partai.
Kalau dulu partainya lebih dikit, kalau sekarang mungkin partai koalisi besar.
Tapi basis relawan.
Yang memang sangat aktif mendukung kepada Jokowi.
Sementara kalau partai kan relatively informasi kan terstruktur kan.
Top down lah.
Kalau relawan kan memang lebih horizontal.
Nah, ini tercermin dari sini.
Jadi tiap basis-basis itu mereka memproduksi konten-konten sendiri.
Dan dalam network-network yang berbeda.
Sementara kalau di sini ya informasi itu lebih top down gitu loh.
Dari apa?
Lebih dari biasanya berasal dari partai atau dari petinggi partai.
oke diritweet ya
Oleh apa namanya pendukung pendukungnya.
Jadi dua perbedaan besar pola komunikasi seperti itu memang.
Mana yang lebih bisa diterima saat ini?
Sebetulnya kan kalau yang memproduksi konten.
Itu kan.
Biasanya dimulai oleh akun-akun yang besar.
punya pendukung banyak
Atau kita bilang namanya influencer.
Ini juga sama sebetulnya, mau di politik, mau di brand, pola kampanye seperti itu.
Biasanya dimulai oleh KOL, influencer dan lain-lain.
Nah, tanda bahwa suatu kampanye itu efektif adalah ketika.
Message dari influencer itu memang tersebar.
Disebarkan oleh banyak jaringan gitu.
Tidak hanya di influencer-influencer itu aja gitu.
Nah, sementara kalau kita lihat.
Sebetulnya tingkat penyebarannya cukup bagus.
Cuman memang di
Dua-duanya sama ya?
Network yang jauh lebih besar.
Karena kontennya banyak.
Network yang menyebarkannya banyak.
Sehingga otomatis jumlah netizen yang terpapar, ter-reach itu jumlahnya jauh lebih besar.
Makanya kita lihat tadi dari jumlah netizen.
Sementara kalau di sini karena kontennya juga nggak banyak.
Ini kira-kira segmen postnya itu segmen kontennya macam-macam gitu ya.
Jadi sebetulnya kalau mungkin ada di slide berikutnya.
Jadi sebetulnya kalau kita lihat.
Tren postingannya kan lebih besar nih.
Nah, tapi dia jumlah tweetnya.
Jadi pendukungnya Prabowo Sandi ini lebih rajin meretweet.
Jadi kalau bilang lebih militan bisa dibilang memang lebih militan di Prabowo Sandi.
Karena mereka lebih rajin.
Jadi kalau kita lihat dari tiap akun itu.
Rata-rata tuh tiap hari nge-retweetnya banyak banget.
Sementara kalau pendukungnya Jokowi Sandi.
Karena memang basisnya memang banyak relawan.
Ya mereka tidak semilitan di sini.
Tapi karena kontennya banyak, jadi kayak satu orang tuh kayak nge-retweet sekali gitu.
Tapi banyak yang melakukan itu.
Yang mana lebih berat.
Yang mana lebih ini ya yang jelas dari jumlah netizen lebih banyak yang terpapar.
Dan lebih banyak yang berinteraksi di sini.
Lebih banyak yang terpapar di sini ya.
Kita lihat sekarang slide berikutnya ya.
Kita lihat slide berikutnya, ini dia.
Untuk konten, analisa pembicaraan, penggunaan keyword pada kelompok Jokowi Maruf versus Prabowo Sandi.
Ini berarti tagarnya yang dilihat atau apanya?
Sebetulnya kalau di sini kita tidak.
tidak melihat tagar
Tidak membatasi hanya tagar.
Yang jelas semua percakapan yang terkait kedua pasang ini.
Nah, ini kita masukkan di sini.
Kita masukkan dalam analisa.
Nah, kalau kita lihat misalkan ini kan ada tadi yang dua kelompok besar di awal ya.
Kelompoknya Jokowi Ma'ruf tuh yang warna oranye.
Kemudian kelompoknya Prabowo Sandi yang warnanya kuning ya.
Nah, di kubunya, di kelompoknya Jokowi Maruf jelas memang kan keyword Jokowi pasti paling besar.
Tapi dia juga dibicarakan juga cukup besar juga di kelompoknya Prabowo Sandi.
Nah, ini untuk wakilnya Pak Ma'ruf Amin ini baik di kubu Jokowi Ma'ruf maupun di kubu Prabowo Sandi dia nggak terlalu banyak dibicarakan nih.
Nah, sementara kalau di kubu Prabowo, dia memang ya ini rasional ya.
Dia lebih banyak dibicarakan di kubunya sendiri.
Sementara di kubunya Joko tapi kalau kita lihat.
Kubunya Jokowi Maruf, dia juga cukup ya nggak terlalu beda jauh lah, tapi memang secara volume kan kita bisa lihat.
Bedanya jauh banget kan di sini sama di sini.
Tapi kalau dari sisi wakil, ini Sandiaga ini lebih unggul, terutama dibicarakan di kelompoknya Sandiaga sendiri.
Jadi Sandiaga ini nggak terlalu banyak dibicarakan di kelompoknya Jokowi Ma'ruf.
Jadi kalau selama ini kan kita lihat banyak apa yang lebih aktif gitu kan, yang banyak dibicarakan yang lebih aktif melakukan kampanye ke daerah-daerah itu kan Sandiaga.
Bahkan banyak orang bertanya kok Prabowo jarang berkampanye, tapi kenyataannya di sosial media lebih banyak Prabowo yang dibicarakan. tetap
tetap tinggi prabowo ya
Capresnya tetap dibicarakan ya.
Bagaimana dengan sentimen pembicaraannya ini?
Nah, kalau kita lihat dari sentimen percakapannya, ya memang ketika di kelompoknya Jokowi Ma'ruf.
Ya memang pasti Jokowi.
jokowi maruf tinggi
Dia positifnya lebih besar, kemudian netralnya pun lebih besar daripada negatif.
Kebalikannya dari Prabowo Sandi, dia negatifnya lebih besar daripada positifnya.
Nah, kemudian kalau di kubunya Prabowo Sandi, Jokowi Maruf.
Negatifnya lebih tinggi, tapi sebetulnya marginnya nggak terlalu besar.
Positif sama negatif kan.
Nggak sejomplang ini.
Masih jomplang ini.
Nah, tapi kalau kita lihat di kubunya Prabowo Sandi, ya sebetulnya hampir mirip ya.
Dia juga lebih besar positifnya.
Cuman jumlah negatifnya ini lebih besar kalau di Jokowi Ma'ruf di kubu sendiri, apa di kelompok ini.
Dia kan negatifnya nggak terlalu besar nih.
Tapi di kelompok ini, nah ini kan negatif ini besar gitu kan jumlah.
Jadi memang ini menandakan bahwa.
Memang secara jumlah.
Memang lebih banyak di kubunya Jokowi Ma'ruf.
Jadi mereka juga melakukan percakapan mengkampanyekan positif, kemudian ada juga yang.
Meng-counter gitu mungkin.
Mengkampanyekan negatif kan kalau di politik kan ada kampanye positif negatif.
Nah, yang nggak boleh kan yang hoax.
Black campaign.
iya yang black campaign nggak boleh
Baik, kita lihat yang sekarang berikutnya adalah.
Ada beberapa suspicious behavior atau kebiasaan-kebiasaan yang dicurigai.
Bisa dilihat dari apa biasanya?
Kalau account bot ya.
Ini kan sebetulnya kan.
Biasanya baru dibikin.
Beberapa tipe.
Yang pertama kan ada namanya akun anonim atau pseudonym.
Akun anonim atau pseudonim ini sah saja.
Kalau memang dia dioperate sama orang, tapi orangnya nggak pengen ketahuan.
Tapi followernya real kan.
Nah, kalau conbot ini kan di operate sama mesin kan.
Logika kita kalau kita mau follow satu akun di sosial media kan either karena kita kenal.
Atau karena kita pengen dapat informasi.
So jelas nggak ada lah orang real yang follow account bot, kan nggak ada kan.
udah bisa dilihat
Makanya memang kita nggak apa, kalau di Politika Wave itu biasanya kalau kita keluarkan analisa itu semua bot udah kita filter.
Nah, bot ini memang bisa dilihat dari beberapa ciri-ciri biasanya.
Memang dia baru dibikin.
Kemudian followernya kecil.
kemudian jumlah tweets
Kemudian jumlah tweetnya kecil.
Tapi ada juga ya, sekarang nih account bot sebetulnya makin canggih juga teknologinya.
Kadang dia muncul jumlah followernya udah banyak.
Tapi semua followernya juga bot semua sebagian.
iya biasanya semua
biasanya begitu kan
Karena kan nggak ada orang asli mau follow bot kan.
kalau saya itu suka ngeliatnya dari fotonya kadang tuh pakai cewe cewe cantik
biasanya cewe cakep kan
Kan, nah, kan benar?
Makanya jadi bot ini juga evolve teknologi.
Nah, jadi nah itu makanya kita selalu.
Algoritma kita tuh kita selalu update juga buat bisa memfilter bot.
Karena kalau bot ini nggak difilter nanti kacau, Mbak.
Nah, khusus di rilis ini kita pengen lihat sebetulnya berapa banyak sih bot yang mengkomunikasikan terkait Prabowo Sandi maupun Jokowi Ma'ruf.
Oke, dari total account yang awal tadi ya.
Jadi secara prosentase dia lebih dikit yang Jokowi Ma'ruf.
Cuman karena jumlah akunnya banyak, mungkin beberapa riset mengatakan akunnya botnya banyak gitu.
Tapi kalau kita lihat secara prosentase.
Ternyata lebih kecil.
Lebih kecil prosentasenya daripada di kubunya Prabowo Sandi.
Karena memang dari presentase awalnya pun jumlah akunnya juga sudah lebih besar.
Kita lihat sekarang yang berikutnya dan juga ini ada beberapa unrelated content.
Ini juga menarik dilihat.
Karena kalau misalnya.
Sepintas saja misalnya tim sukses atau mau lihat sepintas kan bisa.
Tapi ternyata ada yang begini-begini juga ya.
Jadi apa yang
Di sosial media ini kan memang orang suka riding the wave ya istilahnya.
Apa yang jadi tren dia tempel.
Makanya kita di riset ini kita nggak mau tuh hanya menganalisa terkait hashtag.
Yang kita mau kan the whole conversation terkait paslon.
Kalau hashtag itu banyak ditempelin, Mbak, sama porno, banyak ditempelin sama judi.
Banyak ditempelin sama online shop.
Karena kan mereka.
Ini contohnya ya.
Nah, ini kan.
Ini hashtagnya ada hashtag jadwal bola, agen bola terpercaya, judi bola.
Bandar nih contohnya ya.
Bandar judi nih.
Di sini ada hashtag 2019 ganti presiden.
Sini ada hashtag 2019 tetap Jokowi.
Makanya kita nggak mau melakukan analisa khusus hashtag aja.
Karena ya hashtag hashtag ini udah banyak dipolutan sama tiga hal.
sama yang begini begini karena mereka kan
Supaya mereka naik.
Ikut trending juga.
Nah, sementara percakapan yang tidak menggunakan hashtag itu jauh lebih besar sebetulnya.
Yang terkait dengan paslon tersebut.
Jadi tantangan dari teman-teman dari untuk yang menganalisa big data itu selain akun bot juga mereka ya?
Yang berbisnis ini ya.
Sebetulnya kalau kita hitung nih misalkan hashtag 2019 ganti presiden, ini masuk nih.
kita hitung hashtag dua ribu sembilan belas tetap jokowi
Masuk hitungan, tapi kan.
Dia promosi judi bola misalnya.
Menarik sekali sekarang bagaimana kira kira apa respon dari teman teman tim sukses ya.
Nanti setelah jeda kita akan ngobrol.
Kami akan berbincang dengan perwakilan dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf dan juga
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Jadi tetap di CNN Indonesia Prime.